Para wartawan yang saya cintai.
Baru saja Pak Prabowo dan saya.
Dan didampingi oleh para pemimpin dan pejabat teras.
Kedua partai politik, Gerindra dan Demokrat.
Dengan tujuan melakukan sinergi.
Baik pemilu legislatif.
Maupun pemilu presiden dan wakil presiden.
Kami berdua menyadari.
Oleh karena itu,
Ini kesempatan yang baik setelah kurang lebih 3 bulan.
Kami tidak melaksanakan pertemuan.
Bahwa tujuan perjuangan politik dalam pemilu serentak ini adalah.
Suksesnya pemilihan presiden.
Dan juga suksesnya pemilu legislatif.
Kami tentu ingin.
Pak Prabowo menang dalam pemilihan presiden.
Tetapi baik Partai Gerindra maupun Partai Demokrat juga sukses.
Memiliki suara yang makin besar di parlemen kita.
Diperlukan memang sinergi yang baik, koordinasi yang baik, dan kerjasama yang baik pula.
Dan ini tentunya bagian dari strategi kami untuk memenangkan pemilu tahun 2019 ini.
Yang kedua, tadi kami juga sepakat mulai Januari hingga bulan April mendatang.
Yang insya Allah kurang lebih 3,5 bulan mendatang.
Bapak Prabowo sebagai calon presiden untuk menjelaskan kepada rakyat Indonesia.
Yang akan memilih nanti siapa presiden dan wakil presiden yang lebih diyakini bisa memimpin negeri ini.
5 tahun mendatang lebih baik lagi.
Maka yang akan disampaikan lebih kepada tentu visi.
Misi, serta tawaran program dan kebijakan untuk menjawab aspirasi rakyat.
Untuk memenuhi harapan rakyat.
Dalam pertemuan tadi, Partai Demokrat dan saya pribadi menyampaikan kepada Pak Prabowo.
Menurut Partai Demokrat setelah berkeliling daerah.
Dari ujung ke ujung ratusan kabupaten dan kota.
Apa yang sangat diharapkan oleh rakyat untuk dipenuhi oleh pemimpin Indonesia mendatang.
Saya senang bahwa nanti mulai Januari ke depan kampanye pemilihan presiden.
Dalam hal ini Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno akan lebih fokus dan memang mengarah kepada solusi.
Jawaban terhadap apa yang diinginkan rakyat, persoalan apa yang dihadapi.
Terus terang kalau saya amati 3 bulan yang baru saja kita.
Ataupun serang menyerang yang bersifat pribadi atau personal. Kalau ada konten tentang visi dan misi, program dan kebijakan oleh rakyat, oleh mereka dianggaplah belum memadai.

Yang diinginkan oleh rakyat.
Kami sepakat tadi akan lebih fokus ke sana.
Kemudian yang ketiga tentunya ada timeline.
Yang akan dilakukan secara bersama.
Tetapi saya harus mengatakan dalam konteks pemilihan presiden.
The superstar itu adalah calon presiden.
Beliaulah yang sebenarnya lebih aktif mengambil peran dalam.
Kampanye, menjelaskan kepada rakyat dan insya Allah.
Akan lebih diintensifkan mulai bulan Januari.
Hingga pemungutan suara April tahun depan.
Itu saja yang perlu saya sampaikan.
Yang jelas Partai Demokrat.
Sebagaimana yang sering ditanyakan oleh pers dan media massa.
Dan apa
Apakah lebih mengutamakan pileg ataupun pilpres?
Ya, kami menetapkan tujuan kembar.
Satu, memenangkan pemilu legislatif.
Kami ingin meraih suara yang lebih tinggi.
Dibandingkan pemilu 2000.
Dan kami ingin menyukseskan Pak Prabowo.
Menjadi Presiden Indonesia 5 tahun mendatang.
Itu tentu tugas dan kewajiban kami.
Baik secara moral maupun secara politik.
4 bulan yang kami lewati ini memang.
Fokus atau titik berat.
Yang dilaksanakan Partai Demokrat.
Mencapai suara yang lebih baik.
Bagi Partai Demokrat di parlemen kelak.
tanpa menyebabkan kegiatan
Tanpa meninggalkan kontribusi kami.
Untuk pemenangan pemilihan presiden.
Nah, Apri ulangi.
Januari sampai April tentu.
Rasio ini akan berubah dan berkembang lagi.
Sesuai dengan timeline Januari Februari.
Kemudian pamungkasnya Maret April.
Kami punya rencana, kami punya strategi.
Dan insya Allah akan kami jalankan nanti.
Yang penting sekali lagi.
Sebagai pemimpin partai.
Dua-dua sasaran.
Dan tujuan itu bisa kita capai.
Nah, yang terakhir kami bahas secara mendalam tadi.
Ini banyak sekali suara di mana-mana.
Di pusat dan di daerah.
Khawatir kalau terjadi penyimpangan.
Atau kecurangan dalam pemilu mendatang.
Saya sebagai mantan capres dua kali.
Tentu tidak boleh begitu saja mengamini.
Bahwa terjadi praktek-praktek.
Kecurangan dan bakal ada kecurangan.
Jangan-jangan itu hoax atau hoax.
Tetapi karena banyak sekali yang menyampaikan.
Disertai dengan katakanlah testimoni.
Ada informasi yang layak dipercaya.
Maka kami sepakat bagaimanapun.
Kita semua harus betul-betul menjalankan pemilu.
Yang damai, jujur, dan adil.
Oleh karena itu, kami harus bekerja bersama-sama.
Mencegah, mengingatkan, dan menolak.
Jangan sampai ada kecurangan.
Sebab kalau ada kecurangan apalagi masif.
Tidak baik bagi negeri ini.
Tercoreng demokrasi kita.
Tercoreng pemilu kita.
Apalagi kalau rakyat tidak terima.
Kita bisa mengalami krisis.
Dan bukan itu yang kita harapkan.
Kalau dulu tahun 2004, 2009, dan 2014.
Seperti apa pun panasnya pemilu waktu itu.
Dengan dinamika dan intensitas.
Tetapi alhamdulillah bisa berjalan.
Tentu relatif ini.
Damai, jujur, dan adil.
Kami ingin dan Demokrat serta Gerindra.
Ingin mengambil bagian untuk memastikan.
Pemilu ini benar-benar damai, jujur, dan adil.
Sebab melalui mimbar ini kami juga harus mengatakan.
Kalau tidak damai, jujur, dan adil.
Saya khawatir tidak baik untuk kehidupan bangsa ini.
Itu saja teman-teman yang dapat saya sampaikan.
Pak Prabowo untuk menyampaikan penjelasan.
Kepada rekan-rekan wartawan.
Terima kasih, Pak SBY.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam kawan-kawan dari media.
Dan saudara-saudara pemirsa yang berada di rumah.
Pertama tentunya saya ucapkan terima kasih.
Beserta jajaran pimpinan Partai Demokrat.
Yang telah mengundang kami.
Dan menerima kami hari ini.
Untuk pertemuan cukup intensif.
Kita berdiskusi dan melaksanakan suatu pertemuan.
Cukup lama, hampir 2 jam lebih.
Sesudah itu kita juga dihidangkan.
Rupanya intelligence-nya Pak SBY bagus.
Tahu bahwa itu salah satu favorit saya juga.
Ilmu intelnya masih tajam beliau ini.
Saya terima kasih beliau senior saya.
Kalau di kors kita, Pak, ya.
Jadi beliau orang yang saya hormati.
Dan yang saya pandang lebih banyak pengalaman.
Dan tentunya beliau berpengalaman.
10 tahun memimpin negara ini.
Dengan tenang, dengan tidak ada gejolak.
Rakyat merasa nyaman.
Jadi saya kira banyak yang saya harus belajar.
Dari beliau dan alhamdulillah tim beliau.
Juga banyak memperkuat kita sekarang.
Dalam Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Jadi saya tegaskan di sini bahwa kita memang.
Selama ini menghadapi maraton.
Jadi ini sudah berjalan hampir 4 bulan.
Dan tentunya kita punya masalah masing-masing.
Eh,
Negara kita sangat besar.
Jumlah penduduk kita sangat besar.
Jumlah kabupaten 500 lebih.
Jadi membangun mesin partai sangat tidak mudah.
Sehingga bulan-bulan pertama semua partai.
Gerindra sendiri.
Berusaha menghidupkan kembali mesin kita.
Karena kita juga harus akui bahwa kita memang.
Membangun mesin dalam kondisi ekonomi sulit.
Dalam kondisi bahwa kita tidak berada dalam kekuasaan.
Sehingga tentunya ini merupakan suatu usaha.
Dan perjuangan yang tidak ringan.
Jadi kalau dilihat bulan-bulan pertama ini.
Kita sibuk untuk menata dari bawah.
Sebagai contoh, selalu ditanya bagaimana.
Apakah Demokrat dan Gerindra kok sepertinya jarang ketemu?
Suatu kesibukan yang luar biasa.
Tetapi tim kita ketemu tiap minggu.
Para sekjen, para wakil sekjen semua bekerja dengan sangat intensif.
Sangat rukun, sangat kooperatif, dan kita banyak mencapai kemajuan-kemajuan.
Yang cukup berarti, Pak SBY.
Perjuangan kita di Bawaslu, di KPU, di mana-mana.
Membuahkan hasil, ada kemajuan.
Jadi untuk itu saya garis bawahi.
Saya tidak pernah ragu dengan komitmen Pak SBY.
Beliau tentunya seorang pemimpin negara.
Pemimpin negarawan dan juga mantan jenderal tentara.
Kita juga punya perhitungan, kita yakin pada saatnya.
Sinergi ini akan semakin kuat dan semakin terasa.
Bahwa kita sekarang dalam tahap.
Membangun kembali mesin-mesin kita dari bawah.
Saya kira itu yang saya ingin garis bawahi.
Jadi terima kasih.
Ini jangan menganggap bahwa ini pertemuan sesuatu yang luar biasa.
Pertemuan teknis itu berjalan hampir intensif tiap minggu.
Dan hasilnya sudah kelihatan.
Kemudian beliau banyak sekali masukan.
Kemudian saya sangat terima kasih komitmen beliau.
Dan seluruh Partai Demokrat untuk bersama-sama kita.
Melaksanakan tugas politik kita untuk rakyat Indonesia.
Kita optimis, kita merasakan beliau keliling sudah ratusan kabupaten.
Mas AHY juga demikian, tokoh-tokoh Demokrat.
Semua turun, tim saya juga turun.
Kita merasakan keinginan rakyat untuk perubahan.
Rakyat ingin perubahan, rakyat ingin perbaikan kehidupan mereka sehari-hari.
Mereka ingin keberpihakan dari tokoh-tokoh mereka.
Dan kami akan melakukan itu.
Saya kira dari saya cukup sekian.
Sekali lagi terima kasih Pak SBY dan Partai Demokrat.
Dan kita merasa.
Bahwa dukungan Pak SBY dan Partai Demokrat.
Merupakan dorongan yang sangat kuat bagi perjuangan kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai.
Ingin saya sampaikan kepada rekan-rekan wartawan yang saya cintai.
Saya yakin demikian juga Partai Gerindra.
Ke depan ini akan lebih intensif melakukan kampanye pemilu.
Kami ingin berjuang baik-baik.
Akan menjalankan politik dan kampanye pemilu.
Sebagaimana yang digariskan oleh konstitusi, undang-undang.
Sistem dan peraturan yang berlaku.
Tolong kami jangan diganggu.
Karena kami tidak akan pernah mengganggu siapa pun.
Biarlah semua mendapatkan ruang dan jalan.
Untuk berikhtiar masing-masing berjuang sekuat tenaga.
Inilah dambaan rakyat, pemilu yang indah.
Pemilu yang damai dan demokratis.
Dalam arti jujur dan adil.
Kalau itu terjadi, rakyat akan bisa menerima.
Dengan ikhlas siapa pun yang terpilih nanti.
Tetapi kalau tidak itu yang terjadi 4 bulan ke depan.
Tentu keikhlasan dari siapa pun untuk menerima hasil pemilu.
Dan ini harus kita cegah bersama-sama.
Saudara-saudara kami rakyat Indonesia.
Yang mendengarkan pernyataan pers bersama ini.
Partai Gerindra, Partai Demokrat, Pak Prabowo, kami semua.
Untuk berjuang dan berikhtiar baik-baik.
Terima kasih. Selamat malam.
terima kasih pak
terima kasih pak